Jalan Fatmawati mulai dari simpang Jalan Ketimun 1 hingga simpang Jalan TB Simatupang adalah satu dari 25 ruas jalan yang termasuk dalam kawasan ganjil genap di DKI Jakarta.
Jalan ini merupakan salah satu pusat kegiatan ekonomi di Jakarta Selatan.
Sejak aturan ganjil genap diberlakukan, sejumlah pelaku usaha di ruas jalan ini mengaku mengalami penurunan pendapatan.
Pedro misalnya, penjual bubur ayam yang berjualan di depan toko swalayan mulai pukul 7 pagi hingga 12 siang ini mengaku mengalami penurunan omset penjualan.
Biasanya selama 2 jam, pukul 7 hingga 9 pagi sedikitnya 30 porsi bubur terjual.
Namun sejak aturan ganjil genap diterapkan, selama jam tersebut bubur ayamnya hanya terjual tak lebih dari 20 porsi dengan omset sekitar Rp200.000.
Ya kalau semenjak ada ganjil genap agak berkurang 30 persenan.
Pak? Kan kebanyakan kan orang yang bawa mobil sarapan pagi ke sini kan biasanya mampir sarapan.
Sekarang kan susah sih kalau ada ganjil genap kan kadang-kadang.
Hal serupa juga dialami oleh Nur Hasan.
Penjual roti keliling ini biasanya mampu menjual 80 roti mulai pukul 6 hingga 10 pagi.
Namun sejak aturan ganjil genap berlaku, hanya sekitar 50 bungkus roti terjual selama jam tersebut.
Itu pun jika pengendara yang melintas di tanggal tertentu lebih banyak karena pembelinya kebanyakan adalah pengendara mobil.
Jadi sekarang gini hari aja satu pun belum ada yang berhenti.
Iya, mobil mah gitu, paling motor 1 2 gitu.
Tak hanya pedagang kaki lima, pemilik toko di ruas Jalan Fatmawati juga terdampak aturan ganjil genap.
Toko yang menjual LPG dan air mineral ini misalnya.
Jika sebelumnya pelanggan ramai berdatangan ketika toko buka pada pukul 8 pagi.
Kini toko ini hanya ramai setelah aturan ganjil genap berakhir pada pukul 10 pagi.
Tak hanya itu, pemilik toko juga mengaku kerepotan jika melayani pengiriman barang.
Karena kendaraan yang dimilikinya hanya satu dan bernomor plat genap.
Ya, cuman orangnya datangnya setelah ganjil genap aja sih.
Jadi customer datangnya lebih siang dikit gitu.
Biasanya sih nggak tentu jam, tapi sekarang jadi lewat jam 10 baru pada datang gitu.
Kalau mobil ya kita mesti pepet-pepetin waktu jadinya.
Kalau pas lagi genap ya.
Bebas, kalau pas ganjil yang repot saya.
Sebelumnya aturan ganjil genap kembali diterapkan di DKI Jakarta mulai 3 Agustus lalu.
Berlaku setiap Senin hingga Jumat pukul 6 hingga 10 pagi dan 4 sore hingga 9 malam.
Kebijakan ganjil genap bukan hanya berdampak pada menurunnya jumlah kendaraan.
Namun juga berpotensi menurunkan pendapatan para pelaku usaha yang melakukan kegiatan ekonominya di kawasan ganjil genap.